Mereka justru merasakan sensasi terbang karena menggunakan tali.
Atau prosesnya lanjut ke tahap penyidikan.
Dengan Undang-Undang ITE. Kalau saya
Kalau kita lihat dari segi Australia.